Banyak wilayah di Jakarta yang namanya ternyata diambil dari nama buah.
Misalnya kemang dari buah kemang, menteng dari buah menteng, dan bintaro dari buah bintaro.
Nah, kira-kira warga Jakarta tahu nggak ya asal-usul nama wilayah ini? Yuk kita tanyain.
Tahu nggak nama wilayah kayak Bintaro?
Tahu tahu Bintaro. Nah.
Itu diambil dari nama apa?
Bintang di jero kali ya.
Itu diambil dari nama buah. Buah apa coba?
Buah bin, nggak tahu dah.
Buah Bintaro, pernah lihat?
Buah bintaro enggak pernah lihat.
Itu diambil dari nama apa?
Nggak tahu ya.
Nama buah, nama pahlawan.
Betul, buah Bintaro.
Nggak pernah ya?
Buah bintaro berbentuk bulat telur, masih muda berwarna hijau dan coklat kemerahan ketika sudah tua.
Ukurannya pun tidak besar, hanya sekitar 10 hingga 15 cm.
Walau terlihat mulus dari luar, buah bintaro tak memiliki daging buah.
Pohon yang tinggi mencapai 12 meter kerap dijadikan sebagai pohon peneduh.
buah bintaro berbentuk buah telur masih muda berwarna hijau dan coklat kemerahan ketika sudah tua
Karena ada racun cerberin yang ada di dalam buah bintaro.
Dari aromanya pun tikus sudah mencium ketika misalnya buahnya dalam kondisi kering atau buah masih mentah terluka.
Ini akan mengakibatkan tikusnya terusir atau ketakutan dengan mencium aroma dari buah tersebut.
Penelitian terhadap buah bintaro terus dikembangkan.
Selain sebagai pestisida alam, buah bintaro ternyata memiliki segudang manfaat.
Yakni sebagai energi alternatif, bahan baku lilin hingga deodoran.
Nah, ini ternyata karena buah bintaro ini banyak kandungan minyaknya.
Dan minyak tersebut sama seperti minyak jarak, bisa dijadikan alternatif energi sebagai biofuel.
Dan hasilnya misalnya ketika dijadikan bahan bakar tersebut,
Ternyata asapnya juga masih ramah lingkungan dibandingkan dengan asap yang lain.
Buah bintaro ini kerap dijumpai di daerah pesisir.
Namun kemajuan teknologi semakin mempermudah membelinya dari e-commerce.
Harga yang ditawarkan berkisar dari Rp1.500 hingga Rp8.000 per buah.
Bahkan ada juga yang menjual bibit pohonnya.
Roni Satria, Andika Suramanto, Jakarta.